3 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah, suasana Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur kembali dipadati oleh calon pemudik.
Menurut data dari pihak pengelola Terminal Pulo Gebang pada Jumat 29 April 2022 hingga pukul 10 waktu Indonesia Barat sudah ada 298 calon pemudik yang diberangkatkan dengan menggunakan 33 bus. Beginilah suasana ruang tunggu di terminal keberangkatan Terminal Bus Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur pada Jumat siang yang dipadati oleh calon pemudik yang akan melakukan perjalanan dengan moda transportasi bus dengan destinasi favorit yaitu berbagai wilayah di Pulau Sumatera dengan berbagai wilayah di Pulau Jawa. Sementara itu, walaupun diprediksi angka penumpang akan mengalami peningkatan sebesar 20
Dibandingkan dengan tahun 2019, jumlah ini jauh berbeda.
Di mana tahun 2019 lalu pada periode Lebaran, Terminal Pulo Gebang mencatatkan jumlah 14.000 pemudik.
Nah, di tahun 2022 ini tercatat jumlah pemudik paling banyak hanya sebesar 8.000 lebih pemudik saja.